Ali sama Rafa tau dari mana?
Jadi gini Mi, kita ikut jejak deket danau.
Habis itu kita ketemu hantu manusia buaya.
Ternyata dia buka topeng.
Berarti itu palsu.
Karena dia pakai topeng.
Berarti bener palsu.
Udah takut ternyata palsu.
Iya, tapi aduh, bapak-bapak.
Iya, tapi tenang.
Bapak-bapak, ibu-ibu, kita pengen tenang hidupnya di sini ya enggak?
Kita pengen Pak Chandra itu keluar dari kampung kita.
Kita pengen tenang di kampung kita, iya kan?
Iya, betul.
Sabar, sabar.
Aduh, gimana ini teh Bu Messi?
Tahu nih Bu Ranti.
Tapi demonya tenang ya.
Tenang, tenang, tenang.
Tenang. Tuh dia orang itu nongol.
Keluar tiga kan?
Pak Chandra, kami tidak mau Pak Chandra ada di sini lagi.
Kami tidak mau lagi dihantui oleh manusia buaya itu.
Setuju, setuju. Aduh.
Eh, warga teh gimana sih?
Gak boleh atuh kita teh main usir-usir orang seenaknya.
Kasian atuh Pak Chandra.
Betul apa kata Ibu Ranti?
Denger ya warga ya, tolong jangan anarkis.
Please dimusyawarahkan bisa.
Pokoknya Pak Chandra harus segera pergi dari kampung ini.
Eh, Bu Messi kenapa sih?
Maksud saya jangan begitu.
Ya jangan begitu dong, biasa aja.
Pak Chandra harus angkat kaki juga malam ini.
Kalau enggak, kami akan usir ya.
Dia dari kampung kita.
Baik, bapak-bapak, ibu-ibu semuanya.
Kalau memang saya sudah nggak dikehendaki lagi di sini.
Saya akan pergi.
Saya akan pergi besok pagi.
Iya, bisa kelamaan.
Atuh, yang penting kan dia udah nurutin kemauan warga semua.
Bu Messi kenapa sih?
Kok gak seneng banget Pak Chandra pergi dari kampung kita?
Saya biasa aja sebenarnya.
Biasa aja jebel.
Ayo Kak, cepetan kita kabur dari sini.
Gak boleh ketawa sama manusia buaya itu.
Bisa buayanya ada dua.
Loh, Bella sama April kok dia di luar?
Bukannya masuk aja ke dalam.
Iya, Tante. Soalnya tadi kan kami panggil tuh.
Eh, tapi nggak ada yang jawab.
Harusnya ada Rafa sama Ali loh di dalam.
Gak ada, Tante.
Mereka belum pulang.
Tadi teh tante udah nyuruh mereka pulang duluan.
Harusnya mereka udah nyampe rumah loh.
Coba ya, tante cari ke dalamnya, tunggu ya.
Iya, Rafa sama Ali kok gak ada
Ali sama Rafa.
Kenapa-napa lagi, Tante.
Kita harus cari mereka.
Ayo, ayo, sekarang kita cari mereka.
Tante tutup pintu dulu yuk.
Yuk, ayo, ayo Bella April yuk, kita cari yuk.
Kita harus ngelakuin sesuatu.
Biar kita bisa keluar dari sini.
Gimana caranya kita bisa keluar dari
Ini.
Itu kan Tante Mia.
Mainnya di sini.
Dia nggak usah manusia buaya.
Akhirnya rencana kita berhasil juga ya.
Biar dia kapok.
Dasar playboy dia kan.
Harus dikasih pelajaran dia tuh.
Panas banget.
Gue seneng banget tau gak sih ngeliat dia tuh menderita. Kak, kakak.
Ayo kita kasih tahu yang lain. Ya kak, bener kak. Kita kayak kasih tahu Pak RT atau Mami.
Bener kan, Kak? Ya, Rafa. Cepetan. Rafa! Ali, Rafa, kamu di mana? Rafa, Ali, kalian teh kamarana sih? Aduh, nyusahin mami aja deh. Rafa, Ali. Aduh, Bella.
Aduh, Ali sama Rafa teh dari mana sih? Tadi kan Mami udah bilang, pulang ya langsung pulang.
Kalau kalian nanti sampai ditangkap sama hantu buaya gimana?
Kita mau cerita yang penting ya kan? Kali, Rafa, kalian dari mana sih?
Tadi kita habis ketemu manusia buaya. Ternyata.
Manusia buaya itu ternyata palsu, bukan hantu.
Ah, bukan hantu.
Dia itu orang nyamar yang jadi manusia buaya.
Dia nyamar.
Sama Rafa tau dari mana?
Jadi gini Mi, kita ikut jejak deket danau.
Habis itu kita ketemu hantu manusia buaya, ternyata dia buka topeng.
Berarti itu palsu karena dia pakai topeng.
Buka topeng berarti benar palsu.
Udah takut ternyata palsu, tertipu aku.
Iya. Ternyata gampang banget ya ngebohongin orang-orang yang ada di kampung ini.
Yang penting rencana kita tuh udah berhasil, ya enggak?
Biar rasa tuh playboy cap buaya darat itu.
Lo harusnya lihat ya kemarin tuh dikepung sama warga-warga, mukanya tuh pucet banget, tau gak sih?
Seru banget sumpah. Coba lo ada di situ deh.
Aduh, coba gue lihat tuh mukanya yang ketakutan kayak gitu.
Aduh, kenapa nih?
Udah tenang, tenang. Lo gak usah panik.
Biar gue yang keluar ya.
Yaudah, yaudah. Lu hati-hati ya.
Udah satu itu.
Sama aja ya, salah.
Oh, jadi ini yang selama ini jadi biang kerok hantu buaya dan nakut-nakutin kampung Bumisari.
Oh, kamu ternyata.
Oh, kirain Bu Messi lagi ngasih komando.
Ngaku, ngaku.
Iya, bapak-bapak, ibu-ibu tenang semuanya. Iya.
Iya, saya membuat teror hantu buaya itu.
Tunggu sebentar ya, Bapak Ibu.
Bukti nyata.
Itu tah patung-patung buayaannya teh kan kepala huluna huluna.
Iya, Bu Ranti.
Tuh, beneran tuh kepala hantu buayanya.
Iya, bapak-bapak, ibu-ibu tenang semuanya. Iya.
Iya, saya membuat teror hantu buaya itu.

itu bu si nyata
Itu tah patung-patung buayaannya teh kan kepala huluna huluna.
Iya, Bu Ranti.
Tuh, beneran tuh kepala hantu buaya.